Dan selain informasi tadi, fenomena pusaran angin besar beberapa waktu sering terjadi di Indonesia.
Mulai dari angin puting beliung hingga fenomena water spout yang juga menuai perhatian.
Mungkin jadi pertanyaan bagi Anda ya, apa sih sebenarnya perbedaan antara puting beliung dan juga water spout?
Dan di mana saja fenomena itu pernah terjadi di Indonesia.
Ini dia informasi yang telah dihimpun dari berbagai sumber oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Kita ke informasi pertama, ini dia.
Kita akan membahas tentang fenomena puting beliung.
Puting beliung adalah angin kencang yang datang secara tiba-tiba dan karakteristiknya itu memiliki pusat, bergeraknya melingkar, bergerak melingkar begitu.
Dengan spiral, jadi seperti spiral dan kecepatannya itu, saya tulis di sini kecepatannya.
Itu adalah 40 sampai 50 km.
Dicatat baik-baik dan hingga akhirnya kemudian bisa menyentuh ke permukaan bumi.
Biasanya angin puting beliung ini akan hilang dalam waktu 3 sampai 5 menit.
Ya, kita lihat ini dia contohnya.
Dua kejadian yang terjadi, kita ke informasi pertama.
Ini di 2 Januari 2020.
Puting beliung pernah menerjang desa.
Selangit, Kecamatan Klangenan, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat pada 2 Januari 2025.
BPBD Cirebon menyebutkan sedikitnya ada 278 rumah yang mengalami kerusakan.
Enam orang dilaporkan terluka akibat tertimpa reruntuhan rumah.
Oke, dari Cirebon kita ke Sulawesi Selatan.
Ini dia pada 4 November 2020.
Fenomena puting beliung juga melanda.
Dua rekaman video warga viral saat detik-detik puting beliung melintasi kawasan wisata dan pelabuhan Tanjung Bira.
Ini dia yang saat ini sedang Anda saksikan tayangannya.
Terjadi di Bulukumba, Sulawesi Selatan pada 4 November.
Selain fenomena puting beliung yang juga sering terjadi di Indonesia adalah yang satu ini.
Terjadi di Indonesia dan identik dengan fenomena puting beliung.
Tapi terjadinya di atas permukaan air yang luas.
Jadi terbentuk dari sistem awan cumulonimbus.
Atau biasanya awan ini disebut awan CB ya.
Dan menurut peneliti Pusat
Dan Teknologi Atmosfer 8.
Menyatakan bahwa ada perbedaan mendasar nih.
Dan juga puting beliung.
Akibat kondisi anomali cuaca.
Jadi kalau water spout ini biasanya hanya terjadi ketika ada kontak dengan air.
Dan skala angin ini pun mikro.
Kita akan lihat contohnya.
Fenomena ini terjadi di Wonogiri, Jawa Tengah.
Pada 21 Januari 2024.
Sempat terjadi pada Januari lalu.
Di Waduk Gajah Mungkur.
Wonogiri, Jawa Tengah.
Lele Mang dulu.
Pusaran angin yang terus membesar.
Dengan durasinya ini 10 hingga 15.
Ini gede banget ya Allah. Genah wis.
Ketika terjadi fenomena cuaca ekstrim seperti ini,
Masyarakat diimbau untuk berhati-hati.
Dengan tidak mendekati ke area kejadian.
Hal ini harus dilakukan untuk menghindari risiko yang lebih buruk.
Masyarakat juga dapat berlindung dalam bangunan yang kuat dan kokoh.
Diimbau untuk menghindari berlindung di bawah pohon.
Atau berdiri di dekat pepohonan yang berpotensi untuk roboh.